Tewasnya mahasiswa Fakultas Teknik Arsitek Universitas Hasanuddin Unhas.
Firendi Marjevi Wahantau, 19 tahun.
Saat mengikuti latihan Diksar mahasiswa pecinta alam.
Di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan pada Jumat.
Keluarga korban melaporkan peristiwa tersebut ke Mapolres Maros pada Minggu malam.
Aduan tersebut dilayangkan kakak korban yang melaporkan dugaan tindak pidana.
Sehingga menyebabkan korban meninggal.
Keluarga menduga korban sempat mengalami tindak kekerasan.
Karena ditemukan beberapa luka lebam di tubuhnya.
Kasat Reskrim Polres Maros, Ibtu Slamet mengatakan
Kepolisian akan memanggil panitia.
Peserta Diksar, dan warga sekitar lokasi untuk melakukan penyelidikan.
Kepolisian juga menyarankan keluarga korban untuk melakukan otopsi.
Meski akhirnya ditolak.
Pihak kepolisian sampai saat ini melakukan full bucket.
Kemudian koordinasi dengan Polsek terkait TKP yang jaraknya jauh dari.

Korban meninggal ketika mengikuti latihan diksar mahasiswa pecinta alam Fakultas.
Di perkampungan Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan pada Jumat malam.
Diduga korban meninggal dunia akibat kelelahan ketika mengikuti acara.
Yang berlangsung selama 5 hari itu.
Reinhard Soplantila, Maros, Sulawesi Selatan.